Petugas pemadam kebakaran sektor Kembangan menemukan 18 anak ular kobra.
Di gudang tempat kolam kering bekas penampungan air di kawasan Kembangan, Jakarta Barat, Minggu siang.
Anak ular kobra ini sepanjang 30 cm, sedangkan induk ular kobra belum ditemukan petugas.
Ada salah satu warga menelpon ke kantor kami bahwa di tempat gudangnya itu terdapat anak kobra.
Dibilangnya itu. Dan saat kita sampai ke lokasi, itu ditemukan di salah satu saluran air.
Sebanyak 18 anak kobra dan untuk induknya itu masih ada.
Tapi pas tim kita sampai ke sana tuh Induka tidak ditemukan oleh kita.
Kemungkinan untuk 1 atau 2 hari ke depan kita melakukan penyisiran kembali.
Di Jawa Barat, pasca temuan kobra sepanjang 2 meter pada Jumat malam,
Petugas pemadam kebakaran dibantu warga memburu sarang ular di Komplek Citayam Grande,
Kecamatan Bojonggede, Kabupaten Bogor, Minggu siang.
Dalam penyisiran kali ini, petugas mendapati tumpukan sisik ular.
Yang tercecer di sepanjang jalur selokan belakang rumah. Nyembur juga.
Diduga kulit ular ini bekas induk kobra yang sempat bersarang di lokasi sekitar.
Namun, bukan biang kobra yang didapat.
Petugas malah menemukan seekor ular berkepala dua saat tengah memangsa belut di jalur selokan.
Usai ditangkap, ular berkulit belang ini langsung dimasukkan ke dalam botol oleh petugas.
Kalau kita lihat tadi untuk sisik ular tersebut, sisiknya lumayan lebar.
Itu kemungkinan itu induknya itu ular kobra.
Untuk ular kepala dua itu juga ular membahayakan.
Dia tidak berbisa, tapi dia membahayakan.
Pihak Damkar dan BPBD mengimbau masyarakat untuk segera melapor.
Jika menemukan ancaman ular berbisa di permukimannya.